Siang, Saudara, Kementerian Kesehatan meluncurkan program pendidikan dokter spesialis.
Berbasis Rumah Sakit Penyelenggara Utama atau RSPPU atau Hospital Base hari ini.
Peluncuran program ini diselenggarakan di salah satu rumah sakit yang akan menerapkan program ini.
Yakni Rumah Sakit Anak dan Bunda Harapan Kita, Jakarta.
Peluncuran program RSPPU ini dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang turut dihadiri sejumlah menteri.
Dalam laporannya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut
Bahwa program ini sebagai langkah pemerataan distribusi dokter spesialis.
Di berbagai daerah di Indonesia.
Ia menyebut Indonesia baru dapat menghasilkan sebanyak 2.700 dokter spesialis saja.
Sedangkan berdasar dari survei yang ada, dibutuhkan sebanyak 29.000 dokter spesialis.
Dari hal itu, pembentukan program RSPPU atau Hospital Base ini dirasa penting.
Mendukung program kedokteran tingkat university base.
Disampaikan Dirjen Tenaga Kesehatan Kemenkes Arianti Anaya.
Program RSPPU ini sebagai bentuk meratakan dari sisi kedokteran spesialis.
Di daerah-daerah terpencil hingga tertinggal di Indonesia.
Selain itu, Presiden Joko Widodo menyebutkan pentingnya program ini.
Karena perlu adanya terobosan baru untuk mengatasi kekurangan dokter spesialis.
Khususnya di luar Pulau Jawa.
RSPPU ini adalah rumah sakit pendidikan penyelenggara utama.
Yang kalau di luar negeri biasanya orang sampaikan sebagai hospital base.
Ini adalah strategi atau salah satu cara untuk menghasilkan dokter spesialis ya.
Jadi ada yang university base, ada yang hospital base.
Nah, tujuan dari penyelenggaraan RSPPU ini adalah tentunya agar kita bisa lebih banyak.
Menghasilkan dokter spesialis yang memang Indonesia saat ini masih kurang.
Tadi Pak Menkes sudah menyampaikan bahwa dokter umum masih kurang 124 ribu.
Dokter spesialis masih kurang 29 ribu.
Jumlah yang tidak sedikit.
Ini yang harus segera diisi.
Peralatan yang tadi sudah sampai di kabupaten kota, sudah sampai di provinsi.
Tidak berguna gara-gara dokter spesialisnya yang tidak ada.
Rata-rata semuanya dokter spesialis itu ada di Jawa dan di kota.
Persen dokter spesialis itu terkonsentrasi di Pulau Jawa.
Oleh sebab itu sekali lagi harus ada terobosan.